BRI Group memperingati Hari Kartini dengan mengapresiasi lebih dari 7.000 perempuan dalam acara Wonderful and Magnificent Women 20.
BUMN menilai perempuan sebagai sosok penting dalam transformasi BUMN serta mewujudkan inklusivitas keuangan di Indonesia.
Ribu perempuan menghadiri acara Wonderful and Magnificent Women 2022 yang digelar secara offline di Sentul International Convention Center SICC, Sentul, Bogor, Jawa Barat, serta secara online melalui live streaming di kanal YouTube Bank BRI.
Event Women 2022 dihadiri Menteri BUMN Erick Thohir, Komisaris Utama BRI, Direktur Utama BRI Sunarso, jajaran Direksi BRI, PNM, dan Pegadaian, serta dimeriahkan brand ambasador BRI, Cinta Laura Kiehl. 29% berarti pengen ngobrol sama Penaksir Pegadaian Mbak Novi.
Menjadi seorang perempuan itu sebuah privilege. Karena kita bisa semuanya.
Tuh. Membimbing keluarga bisa, berkarir bisa, dua-duanya pun bisa. Privilege ya. Kita nggak usah memilih, dua-duanya bisa. Tuh.
Women 2022 merupakan acara peringatan Hari Kartini yang digelar untuk mengapresiasi para Srikandi BUMN yang memiliki peranan esensial dalam transformasi BUMN serta mewujudkan inklusivitas keuangan di Indonesia.
Pergerakan ekonomi UMKM juga banyak dari kalangan wanita.
Dan ini bukti bagaimana peran wanita itu menjadi juga apa?
Menjaga yang namanya ekonomi keluarga.
Apalagi di tekanan ekonomi seperti ini, kadang-kadang pemasukan dari dua belah pihak, apakah seorang suami bekerja atau ibu-ibu membantu daripada ekonomi keluarga, itu hal yang sangat positif. Kenapa?
BRI selalu membuka kesempatan bagi perempuan untuk memaksimalkan potensinya untuk perusahaan dan Indonesia.
Dengan memberikan kesempatan yang setara kepada pekerja wanita.
Dalam meniti karir.
Di BRI itu yang sudah masuk di senior management, ya, senior management di manajemen sampai ke POD minus one itu jumlahnya perempuan ini ya.
Kaum perempuan sudah menduduki posisi manajerial.
Dan itu artinya sebenarnya dari seluruh jajaran manajemen.
Termasuk senior manajemen dan BOD minus one itu.
Strateginya adalah kita sediakan produk dan layanannya, dan kita hadirkan produk itu ke tempat nasabah di mana berada, dan kita menjemput bola, bukan menunggu di kantor.
Maka kemudian timnya namanya Brigade Madani, akhlaknya Pak kita buat program culture, namanya Culture Activation Program.

BRI juga terus berupaya memberdayakan perempuan pelaku usaha mikro kecil dan menengah UMKM agar bisa tumbuh berkelanjutan dan naik kelas secara sistematis.
Melalui pembentukan holding ultramikro UMI yang terdiri atas BRI, Pegadaian, dan PNM.
Dan kebetulan yang disasar, kalau nasabah-nasabah Mekar itu kan memang kumpulan dari ibu-ibu kan.
Kumpulan dari ibu-ibu.
Jadi kalau ditanya peranan perempuan, ya memang itu kita rancang di situ banyak AU-nya.

Mengkolaborasikan semua peranan perempuan dalam kontribusinya kepada negeri ini.

Holding UMI menargetkan dapat melayani 5 juta nasabah baru di segmen ultramikro.
Ribu ketua atau anggota kelompok Mekar menjadi agen Briling.